Seorang pemilik warung makan di Serang, Banten kini menjadi sorotan setelah dirazia petugas Satuan Polisi Pamong Praja Kota Serang beberapa hari lalu dan menjadi headline di banyak media.
Ya, setelah sempat tidak berjualan selama 2 hari, Saini sang pemilik warung ini kembali membuka warungnya di daerah Cikepuh, Serang, Banten.
Saini bisa kembali membuka usahanya setelah mendapat pinjaman dari bank keliling sebesar Rp400.000.
Beberapa hari lalu, seluruh makanan di warungnya dibawa petugas Satpol PP karena ia dianggap melanggar aturan berdasarkan surat edaran dari pemerintah Kota Serang tentang larangan berjualan pada siang hari selama Ramadan.
Minggu siang Saini didatangi tamu yang mengaku utusan Presiden Joko Widodo dan memberi bantuan 10 juta rupiah kepadanya. Olahan tadi bilang katanya kalau misalnya.
Selain itu, netizen pun beramai-ramai mengumpulkan sumbangan. Saini menyebut uang itu akan digunakan untuk biaya kuliah anaknya dan membuka usaha baru.
Cuman ini yang 600 sama 400 sama beras setengah kantong itu. Itu buat apa itu? Ya buat ini, buat jualan lagi. Kemarin sih Sabtu. Buat ini untuk ngelanjutin.
baru semester dua dia mau ini kayaknya mau mundur nogmas sih mau mundur kasihan gak usah mundur mundur
Sebelumnya, Sabtu lalu, video razia warung makan yang dijaga Saini beredar luas di media sosial.
Petugas Satpol PP Kota Serang menegur Saeni, menanyakan kenapa warung makannya buka di siang hari di bulan puasa.
Saini terlihat bingung dan mengaku tidak tahu ada larangan berjualan makan di siang hari.
Ya, berarti sosialisasinya kurang.
Kurang dari Pemdanya, Alfian. Kita lihat petugas lantas meminta Saini keluar dari warung.
Sementara petugas lain mulai menyita makanan-makanan yang ada di warung dengan memasukkannya ke dalam plastik-plastik.
Video razia ini beredar luas dan memicu aksi solidaritas dari masyarakat.
Masyarakat juga bertanya-tanya, dibawa ke mana makanan-makanan yang disita tersebut.